Jemaah calon haji dari embarkasi Solo yang meninggal dunia bertambah menjadi 13 orang.
Orang meninggal dunia di Arab Saudi.
Satu meninggal di pesawat dan satu meninggal di Rumah Sakit Embarkasi Solo.
Calon haji embarkasi Solo tertunda keberangkatannya karena sakit.
Dari jumlah tersebut, 24 orang dikembalikan ke daerah asal.
Dan 6 orang masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Embarkasi Solo.
Keenam calon haji yang dirawat nantinya akan diterbangkan ke Arab Saudi.
Bersama dengan kloter selanjutnya setelah dinyatakan layak terbang oleh petugas kesehatan.
Hingga Kamis sore, embarkasi Solo telah memberangkatkan 70 kloter.
Dengan jumlah 25.133 calon jemaah haji.
Yang sudah embarkasi karena sakit saat ini masih menjalani perawatan.
Baik di Rumah Sakit Moewardi, TNI AU maupun di RSUP.
Pada saat nanti kesehatan membaik, nanti akan dikembalikan ke embarkasi.
Untuk dicek kesehatan lagi oleh KKP.
Ada di embarkasi. Pada saat memang jamaah tersebut sudah layak terbang.
Nanti akan kita carikan slot di kloter selanjutnya.